Waktu ibu masih kecil nggak ada ibu minta-minta uang jajan.
Bagusan banget kalian emang anak manja.
Duit aja bisanya.
Nih, bagi tiga sama adik-adik kamu.
Ya, anterin kita sekolah kan?
Ngeliat ayah lagi tidur apa?
Rai itu masih ngantuk.
Udah, sana, sana, sana, pergi.
Waktu ibu kecil dulu tuh gak ada ibu pergi sekolah diantar-anterin.
Kan kalian bertiga ya udah berangkat aja.
Tutup lagi pintunya, jangan lupa.
Hamba kangen dengan cucu-cucu hamba.
Kalau Maya durhaka dan tidak peduli pada hamba.
Tapi hamba tetap menyayangi cucu-cucu hamba.
Nenek akan mengunjungi kalian.
Nenek akan menemuimu.
Nenek kangen sama kalian.
Nenek kangen kalian.
Ayo cepet keluar. Cepet dong.
Ibu kangen sama anak-anakku.
Biar kamu benci sama ibu.
Alah, udahlah. Kamu itu gak pernah sayang sama siapa pun.
Jadi sekarang, mendingan pergi dari rumah saya.
Karena saya sibuk, saya banyak acara.
kirsim setiap hari
Ya, Kiki.
prioritas kita ini berharga
aku mengucapkan per doenya dulu
Kali.

Jangan ngajarin anak saya jadi anak-anak yang manja ya.
Tapi Mia kangen sama nenek.
Kalian dengar, nenek kalian ini munafik.
Dan dia gak pernah sayang sama kalian.
Istighfar, Maya. Kamu jangan berprasangka buruk sama ibu.
Prasangka buruk, Ima.
Heh, mungkin kamu lupa.
Tapi saya gak akan pernah lupa perlakuan kamu sama saya waktu saya kecil.
Jadi sekarang pergi dari sini.
Ini buat kalian.
Ibu gak suka kalian terima apa pun dari orang ini ya.
Dan jangan pernah kasih anak saya apa pun.
Biar mereka terima, Maya.
Sekarang pergi dari rumah saya.
Udah. Masuk sana buruan.
Ibu kenapa jahat sama nenek?
Karena dulu nenek kalian itu juga jahat sama ibu.
Udah, gak usah banyak tanya, sekarang masuk.
Ayo masuk. Ayo masuk. Masuk.
sudah sudah sudah
Apa sih?
Biasa, tadi ibu datang, Pak.
Kita urus pencairan investasi.
Kita bakal dapat banyak uang dong. Iya. Yuk.
sebentar sebentar aku ambil tas dulu
Apa?
Disita oleh bank. Ini juga.
di sini juga
Kena tipu.
ada apa ini
kami kena tipu
Roni kabur. Janjinya uang kami cair, betul kan?
Bisnis agrobisnis yang ia kelola ternyata bohong, fiktif. Bagaimana ini?
Kalau gitu kita laporkan aja ke polisi mereka.
Rame-rame ya kan?
Tau gak sih, Mas? Duit sebanyak itu hilang sia-sia. Sekarang kita nggak punya apa-apa.
Aku nggak tahu kalau Roni itu penipu.
Dia teman baik aku.
Lagian aku melakukan ini semua, Maya.
Untuk mendapatkan uang banyak.
Membiayai kehidupan kamu semua.
Alasan bisa aja kamu ya Mas pakai bobo aku segala.
Emangnya aku gak tahu kalau kamu tuh rajin banget ke kafe sama klub-klub mahal.
Jadi uang kamu ya habis buat perempuan-perempuan murahan itu.
Aku ini pusing.
Aku lebih pusing lagi.
Sekarang aku nggak punya tabungan.
Gak punya uang.
Dan itu semua gara-gara kamu.
Kamu itu bisa diam gak sih?
Aku itu tambah pusing, tau.
Enak aja kamu, aku lebih pusing lagi.
Aku gak bisa hidup kayak gini, aku gak mau hidup miskin, Mas.
Ya udah, kalian tunggu sini aja ya.
Biar kakak aja yang keluar.
Nyesel aku dulu nikah sama kamu, tau gak?
Laki-laki gak punya perhitungan.
Sekali lagi kamu menyalahkan aku.
Aku akan kurung kamu dalam gudang.
Memangnya dengan menyalahkan aku,
Semua itu akan beres, Abah.
Rido, Mio, dan Kiki harus bayar uang sekolah.
Karena udah nunggak 3 bulan.
Tadi Ridho dapat surat peringatan dari sekolah.
Lagi. Gak tahu apa orang lagi pusing. Heh.
Kamu tahu gak kalau ayah kamu lagi punya masalah?
Abis ditipu tau gak dia?
Selama ini kalian sekolah di sekolahan yang mahal.
Tapi sekarang, ayah sudah tidak punya uang lagi.
Aye tidak mampu bayar.
Kalian untuk sekarang ini lebih baik tidak usah sekolah dulu.
Tapi Ridho pengen sekolah ya.
Kamu ngerti gak sih?
Untuk sementara kamu di rumah dulu.
Bikin pusing aja kamu.
Kamu mau membangkang ucapan ayah?
Mau ayah hukum?
Semua sama aja, bikin pusing.
Sampai jumpa.